Laga antara Jerman melawan Meksiko menyisakan banyak cerita menarik.
Selain kekalahan juara bertahan Jerman, sosok pengadil lapangan yang memimpin pertandingan ini juga banyak mendapat perhatian dari para pecinta sepak bola di tanah air.
Laga Jerman kontra Meksiko tidak hanya berkesan karena sang juara dunia takluk di tangan Javier Hernandez dan kawan-kawan.
Bagi publik Indonesia, sosok wasit yang memimpin pertandingan meninggalkan kesan yang tidak asing.
Wajah Ali Reza Fahnani asal Iran tahun lalu kerap menghiasi lapangan hijau di Liga 1.
Ia sempat memimpin pertandingan klub-klub elit nasional seperti Persija Jakarta, Persipura Jayapura, maupun Persib Bandung.
Lab Bola mencatat Ali Reza 6 kali memimpin laga Liga 1 dalam rentang waktu selama 2 bulan.
Saat itu, kehadiran wasit asing diyakini akan mampu.
Meningkatkan kualitas persepakbolaan di Indonesia.
Dikutip dari thesun.co.uk, Fagnani memulai karir sebagai wasit di liga sepak bola teratas di Iran.
Perjalanan karir Fahrani pun terbilang moncer.
Pada 2014, Fagnani tampil sebagai pengadil di laga-laga Piala AFC.
Sedangkan pada 2015, ia juga dipercaya sebagai penengah di lapangan hijau pada perhelatan AFC Asian Cup.
Pada tahun yang sama, Fanani pun ikut mensukseskan Piala Dunia Antar Klub.
Dan 2 tahun lalu dipercaya sebagai bagian dari skuad wasit.
Beberapa penghargaan pun pernah disandang wasit berusia 40 tahun tersebut.
Di antaranya wasit terbaik Iran pada tahun 2014 dan 2017.